udah mau kemana
Abang itu mirip pangeran dalam impian saya.
Yang datang menunggangi kerbau.
Eh salah, naik kambing putih.
Kok ceritanya lama-lama horor gini ya?
Horor, Bang. Kayaknya nih, Bang. Gua.
Gak kuat dengar cerita ini.
Lebih baik sekarang kita kabur aja.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Aku lagi seneng banget.
Aku senang karena aku akhirnya dapat izin untuk tinggal di sini selama 1 bulan sama mama kamu.
Kamu tahu Arka? Bahkan mama kamu bilang.
Dia akan ngasih kesempatan untuk aku.
Untuk merubah pandangan dia terhadap aku.
Aku jauh lebih bahagia, Naura.
Dan aku berharap.
Satu bulan ke depan.
Akan menjadi titik cerah untuk kita berdua.
Pembantu junior.
Kok lo bisa sih gak ikut pindah ke rumah gue kayak kakak lo? Hah?
Tiara, kakak aku itu ada urusan lain.
Jadi aku gak mungkin ikut sama kakakku.
Ya bodo amat, gue gak peduli.
Karena sekarang juga gue bakal jemput lo di rumah.
Tiara, aku mau sahabatan sama kamu.
Tapi aku gak suka diatur-atur.
Aku juga gak suka kalau kamu maksain kehendak kamu ke aku.
Apalagi sampai mengubah hidup aku.
Persahabatan itu gak bertahan lama.
Kalau dari awal udah ada yang suka ngatur-ngatur.
Ya udah, ya, fine.
Gue janji deh, gue gak bakal ngatur lo lagi.
Tapi yang penting.
Lo pindah ke rumah gue lagi.
Terus sama lo jangan ngobrol sama Winda.
Udah, itu aja.
Abis itu gue janji gak bakal ngatur lo lagi.
Tapi Tiara, itu namanya udah pengaturan.
Pokoknya gue gak mau tahu.
Lo beresin semua baju lo. Lo.
Pindah lagi ke rumah gue.
Ngerti gak sih?
Udah, gue gak mau denger, gue gak mau denger.
Pokoknya titik, pindah lagi ke rumah gue.
Mana ini perempuan?
Wah, itu pasti laki-laki yang tadi.
Tapi kok mereka bertiga ya?
Sepertinya mereka cemas.
Gak sabar nunggu kedatangan Kim yang cantik ini.
Kiem gak akan nunggu lama lagi.
Kim akan samperin dia.
Lama sekali.
Malam.
Maaf, saya lagi menunggu seseorang.
Kita itu lagi tidak mau kasih sumbangan.
Karena nggak ada uang receh. Bener, Pak.
Yang Mas tunggu itu adalah aku.
Lihat cewek cantik begini datang malam-malam.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Katanya tadi ditelepon.
Perempuan yang paling cantik.
Kok yang beginian datang?
Bukan telepon aja yang ngomong.
Tapi semua orang bilang saya tuh cantik.
Rabun kali itu orang ya.
Aduh, ya udah.
Saya itu nggak punya banyak waktu, Mbak.
Lebih baik sekarang kita tukar handphonenya.
Katanya mau traktir makan malam.
Kalau masalah traktir.
Sama anak buah.
Ya, nggak apa-apa.
Kok jadi kita berdua sih?
Udah gak apa-apa.
Maaf ya bang ya.
Kalau untuk makan malam aja.
Walaupun gue pembantu.
Kaget lihat pembantu cantik begini.
Kura-kura makan tahu.
Kiem tahu kok.
Kamu modus doang.
Biar handphone ketuker.
Biar ketemu kita kan.
Jangan modus deh.
Saya itu tadi ke konter handphone.
Mau beliin i8 buat cewek saya.
Handphone bagus tuh.
Gak usah celamitan.
Suruh aja pacarnya sendiri untuk beliin.
Ini lagi minta sama calon pacar.
udah mau ke mana
Abang itu mirip pangeran dalam impian saya.
Yang datang menunggangi kerbau.
Kok ceritanya lama-lama horor gini ya?
Gua gak kuat denger cerita ini.
Lebih baik sekarang kita kabur aja.
Tunggu, tunggu. Ayo, Bang.
Ini yang bayar siapa nanti?
Tapi tenang aja.
Masalah bayaran Kiki banyak duit.
Yang penting nomor abang ganteng itu udah Kiem simpen.
Sampai ke ujung dunia pun Kiem akan uber.
Belum tahu dia siapa Kio.
Ada jus bekas abang ganteng itu.
Terima kasih buat apa?
Pasti Papa terima kasih karena Mama sudah memberikan kesempatan.
Mama memberikan kesempatan kepada Naura.
Karena Naura sudah berjanji.
Dalam waktu 1 bulan.
Kalau Mama masih membenci dia.
Dia akan hilang selamanya dari Jakarta.
Dan gak akan pernah lagi muncul di hadapan kita.
Naura boleh juga kan, Ma?
Naura adalah orang yang pemberani.
Papanya yang pemberani.
Ya pemberani lah, Ma.
Untuk satu bulan.
Demi mendapatkan kasih sayang seorang ibu.
Dia rela mempertaruhkan segalanya.
Termasuk cintanya kepada Arka.
Apa itu bukan hebat namanya, Ma?
Dia itu terlalu percaya diri.
Ma, Naura bukan kepedean.
Karena dia tahu.
Sebenarnya Mama adalah orang yang baik.
Papanya yang baik.
Mama beritahu ya.
Naura itu sebenarnya sangat membenci Mama.
Karena Mama sering sekali ngerjain dia.
Mana ada sih di dunia ini?
Ada orang yang sudah berkali-kali disakiti.
Malah dia mencintai orang yang membenci dan menyakiti dia.
Nggak ada kan?
Mama sendiri kan yang barusan ngomong.
Jadi mama tahu kan?
Orang yang membenci dia saja disayangi.
Apalagi orang yang menyayanginya, Ma.
Aku harus bertindak, Tante.
Aku gak mau Naura merusak kebahagiaan dan masa depannya kita.
Semua ini memang salah aku.
Harusnya saat itu.
Aku berhasil melenyapkan Naura.
Tante punya cara jitu untuk mengatasi situasi ini.
Kamu harus menelpon Ibu Ira.
Dan minta maaf sekarang juga.
Aku harus menelpon Ibu Ira.
Dan meminta maaf.
Aku gak sudi melakukan semua itu.
Lakukan saja, Arum.
Dengan cara itu,
Tante akan membuat kamu mendapatkan apa yang kamu mau.
Ira Laundry, ada yang bisa dibantu?
Saya dengan Aruni.
Kalau ibu mau cari Naura.
Nauranya sedang tidak ada.
Saya tidak mencari Naura.
Tapi saya mencari Ibu Ira.
Saya ingin meminta maaf, Ibu Ira.
Atas kesalahan saya selama ini.
Setelah kejadian saya dipatok ular kemarin.
Saya mendapat kehidupan baru.
Saya mendapat kesempatan untuk kehidupan yang kedua.
Dan saya ingin memperbaiki semuanya.
Termasuk dengan kesalahan saya sama ibu.
Sampai jumpa.